Google berkomitmen mendukung program pemerintah Indonesia.
Untuk menjadi negara dengan ekonomi digital di Asia Tenggara.
Untuk itu, salah satu inisiatif yang diluncurkan adalah program
Digitalisasi usaha kecil menengah atau UKM yang dinamakan Gapura Digital.
Dan untuk lebih mengenal program ini lebih dalam lagi,
Telah hadir bersama kita di studio, Head of Small Medium Business.
Atau SMB Marketing Google Indonesia, Vida Haider.
Selamat sore, Fida.
Terima kasih sudah hadir ya.
Ya, Fida, terima kasih banyak sudah hadir bersama kami di CNN Business.
Kemarin acara launchingnya sukses sekali, meriah sekali.
Alhamdulillah, terima kasih.
Animonya para UKM yang hadir di acara peluncuran Gapura kemarin.
Jadi banyak juga yang stay back untuk kita ada pelatihan sedikit setelah acara peluncuran.
Jadi cukup cukup antusias, saya senang sekali.
Iya, dan
Ini memang sangat menarik ya.
Sebenarnya Google sudah lama melakukan pelatihan, program training.
Tapi untuk kali ini sepertinya ada yang baru di Gapura program ini.
Bisa ceritakan seperti apa yang baru pada saat ini?
Ya, memang Google itu udah sebenarnya udah nggak asing untuk membantu UKM. Kita udah.
Kita udah melakukan pelatihan itu dari 2014.
Tapi biasanya pelatihan kita itu kita seperti roadshow.
Jadi setahun sekali kita pergi ke beberapa kota.
Dan kita udah pergi ke enam kota.
Kita udah membantu lebih dari 7.000 UKM.
Tapi lebih banyak lagi kan di luar sana.
Jadi yang kita bentuk sekarang dengan program Gapura Digital itu.
Sekarang programnya adalah lebih intensif training di co-working spaces.
Atau di tempat-tempat di 10 kota.
Orang bisa cek g.co/gapuradigital untuk melihat kapan kelas berikutnya ada.
Itu tiap minggu.
Jadi mereka bisa langsung daftar dan bisa langsung datang.
ini menarik sekali nih

ini menarik sekali nih karena banyak sekali pelaku umkm di indonesia yang memang selama ini berada di indonesia
Belum mengenal, belum ada penetrasi internet dan lain-lain.
Tapi tujuan dari Google ini supaya mereka lebih melek digital, lebih melek internet lagi.
Selama ini yang sudah mengikuti program pelatihan.
Apakah Fida melihat ada perbedaan yang signifikan dari mereka sebelum ikut pelatihan dan kemudian sesudah melakukan program pelatihan ini?
Kita udah pernah melakukan sebenarnya penelitian dengan Deloitte.
Ketika itu kita mencoba melihat apa sih korelasi antara orang yang sudah melek digital dan sudah mulai menggunakan digital ya.
Dengan pendapatan dari bisnisnya.
Tapi juga dari secara ekosistem mereka 1,5 kali bisa membuka lapangan kerja baru.
Dan ini kan berarti impact-nya buat Indonesia ini besar ya.
Sejak pertama kali diluncurkan 2014, jadi 3 tahun terakhir, itu berkali lipat ya.
Hasilnya dan revenue mereka dan juga ekosistem yang sudah diciptakan.
Melalui program pelatihan ini?
Ya, itu waktu itu researchnya itu di ketika kita pertama kali, jadi 2014 ke 2015.
Memang kita tidak benar-benar memonitor mereka seterusnya.
Tapi secara anekdot kalau kita lihat memang membantu ya.
Banyak yang UKM yang bisa lebih terbantu dengan adanya digital.
Oke, jadi sebelumnya mungkin setahun berapa kali ada program seminar seperti ini?
Biasanya setahun sekali di satu kota.
Jadi misalnya Jakarta, Bandung, Surabaya, tahun depannya Jakarta, Bandung, Surabaya dan
Dengan program Gapura yang baru saja diluncurkan kemarin.
Ini sepertinya Google lebih bersemangat lagi nih untuk melakukan lebih banyak lagi training.
Dan juga treatmentnya seperti apa sih supaya lebih dekat lagi dengan pelaku UKM?
Jadi ya kita seperti kita bilang kita mau datang ke 10 kota.
Tapi nggak cuma itu, pelatihan kita tuh kita buat dengan konsep train the trainer.
Jadi kita juga merekrut fasilitator. Nah, kita merekrut dari mana nih?
Kita merekrut dari komunitas-komunitas UKM yang ada di semua kota ini.
Supaya kita bisa lebih dekat lagi dengan komunitas yang ada.
Contohnya mungkin ada komunitas tertentu yang disasar.
Mungkin ada pangsa target bidang usaha UKM tertentu yang Anda targetkan selama ini.
Sebenarnya kita nggak ada ya bidang usaha tertentu.
Karena ternyata setelah kita lihat ragamnya cukup banyak ya.
Dari yang dia jualan retail ke konsumen sampai yang ke B2B, jualan bata merah gitu.
Jadi sangat-sangat beragam.
Variasi sekali ya.
Oke, bagaimana dengan target sendiri?
Tadi mungkin 10 kota ya sampai dengan akhir tahun ini.
Mungkin ada berapa ratus ribu.
mungkin ada berapa ratus ribu
Yang akan menjadi mungkin target dari Vida sendiri?
Kita sekarang ini baru kita mencoba ke 10 kota, lalu kita akan melihat animo masyarakat.
Karena tadi sebenarnya uniknya program kita kan adalah train the trainer.
Jadi kita nggak tertutup kemungkinan juga kita akan merubah untuk kalau misalnya ada lebih banyak animo masyarakat.
Bisa jadi lebih besar lagi.
Jadi sekarang kita akan melihat dulu apa sih ininya feedbacknya.
Oke, itu kan dari sisi pelatihannya.
Sedangkan bisnis Google sendiri ada juga yang berupa produk dari Google itu sendiri.

Harapan Vida tadi sempat menyebutkan bahwa ujung-ujungnya mereka yang sudah merasakan seperti apa pelatihan.
Training dari penggunaan Google ini nanti ujung-ujungnya akan menggunakan produk-produk dari Google sendiri.
Seperti apa nanti sebenarnya harapannya dan korelasinya dari training kemudian menjadi pengguna Google itu sendiri?
Ada dua korelasinya.
Yang pertama adalah semakin banyak UKM yang go online dan ada di online, maka sebagai konsumen.
Sebenarnya konsumen juga diuntungkan.
Karena ketika mereka mencari, maka informasi yang ada.
Itu di internet semakin banyak.
Jadi di satu pihak kita menguntungkan konsumen dan Google punya bisnis sendiri untuk konsumen, ya kan.
Di pihak lain memang Google ada produk-produk yang memang untuk bisnis.
Jadi misalnya ada produk yang untuk advertising berbayar, ada juga produk yang untuk efektivitas kerja.
Misalnya email, Google Drive, itu juga bisa membantu bisnis.
Jadi mungkin dari sekian banyak ada yang sudah ready untuk go to the next level, mereka bisa menggunakan produk Google yang lain.
karena untuk program gapura itu bisa menggunakan produk google yang lain

Jadi kalau dari sisi keuntungan Google itu sendiri, dari mana ini bisa melihat ini sebagai commercial business?
Ya, sebenarnya program kita tidak berbayar, juga produk-produk kita juga banyak yang tidak berbayar.
Misalnya Google Businessku itu tidak berbayar.
Kita kasih mereka website gratis dengan domain gratis itu tidak berbayar.
Jadi mungkin kalau dilihat keuntungannya apa ya gitu kan. Kita melihatnya itu long term.
google itu kan semua berbisnisnya di arah internet

Jadi untuk kita bisa ada di suatu tempat itu kita perlu ekosistem yang kuat.
Nah, di sinilah yang kita lakukan adalah untuk memastikan bahwa Indonesia ini digital ekosistemnya bisa tumbuh dan berkembang dengan kuat dulu.
Kalau kita lihat secara volume, ini sungguh besar sekali ya angka dari pelaku UKM.
Tapi dari digitalization-nya mungkin belum maksimal.
Mungkin bisa dibandingkan dengan negara apa nih, Vida?
Mungkin harapannya Indonesia ini bisa dibawa menuju ke arah mungkin tarif atau mungkin Singapura atau Malaysia.
Atau negara tetangga lain yang sudah berkembang begitu?
Kita melakukan riset tiap tahun.
Itu dari pelaku konsumen ya.
Itu masih kecil. Ya.
Itu kalau dibanding negara-negara Southeast Asia lainnya ya, Asia Tenggara itu kita masih paling
Jadi mau dibandingkan sama negara mana pun kita masih ada apa ya, jarak untuk kita bisa ke arah sana.
Tapi malah untuk Google ini dilihat sebagai peluang bisnis begitu ya?
Potensi yang masih belum untapped begitu, masih belum digarap seperti itu.
Kalau Google kita juga melihatnya dari sisi jumlah penduduk Indonesia kan memang besar ya.
Jadi untuk sebuah negara yang cukup besar gitu kan, bagaimana kita bisa menyokongnya atau mensupportnya.
Itu kita perlu lebih banyak usaha ke arah sana.
Jadi kita melihatnya ke arah situ dulu sih.
Yang penting kita ekosistemnya ada dulu.
Karena kalau misalnya nggak ada ekosistem dan orang tidak yakin untuk arah internet.
Itu ya apa pun usaha kita ya mentoknya di situ.
Jadi dari segi konsumen, pengguna internet dari consumer itu banyak sekali begitu ya.
Tapi dari pelaku usaha masih sedikit.
Nah, kalau misalnya kita bicara tentang ekosistem ini sendiri.
Kemudian kita banyak sekali mendapatkan berita-berita belakangan ini yang mengkhawatirkan.
Kemudian ransomware seperti yang baru-baru ini terjadi.
Ini bagaimana cara Google untuk memberikan keyakinan bagi para pelaku UKM untuk bisa masuk ke internet?
Bisa go internet, tapi dengan menjamin keselamatan mereka gitu, keamanan mereka.
Ya, kalau yang Mangrove saya nggak bisa komen banyak.
Tapi saya lihat dari Microsoft mereka mengeluarkan suatu blog untuk menjawabnya ya.
Tapi kalau dari Google sendiri, semua produk-produk kita itu ada safety atau keamanannya.
Misalnya ketika kita bicara tentang Google Bisnisku.
Atau pendaftaran bisnis Anda di Google itu terbuka untuk semua orang.
Tapi kita ada proses verifikasi.
Nah, proses verifikasi ini terjadi ketika orang mendaftar.
Lalu Google akan mengirimkan mereka suatu PIN.
Sehingga mereka dapat di pos dan mereka masuk dan mereka memasukkan PIN.
Nah, itu kenapa?
Karena itu salah satu proses keamanan kan.
Untuk memverifikasi kalau Anda mendaftarkan bisnis.
Maka saya bisa seyogyanya mengirimkan surat kan ke Anda.
Jadi kalau Anda terima, berarti bisnis itu memang.
Klarifikasi begitu.
Itu salah satu bentuk kita menjaga keamanan juga.
Tadi Vida sempat menyebut targetnya adalah 10 kota di Indonesia.
Sampai dengan akhir tahun untuk program Gapura ini.
Boleh diceritakan kota-kota mana saja ini 10-nya?
Ya, yang udah launch ini di Jakarta, Bandung, dan Surabaya.
Itu tiga yang pertama.
Kota-kota lainnya habis Lebaran kita akan pergi ke Semarang.
Kita akan pergi ke Malang kalau tidak salah, kita akan ke Denpasar, Medan.
Belum ada yang di Indonesia Timur sepertinya ya.
Ya, mungkin ke Papua dan lebih ke timur lagi.
belum ada rencana ke sana ya
Apakah itu merupakan tantangan karena memang ini juga kaitannya dengan akses internet ya?
Adanya akses internet yang reliable begitu.
Apakah Anda melihat ini kayaknya masih jauh nih untuk Indonesia Timur?
Apa mau fokus dulu di Pulau Jawa dan sekitarnya, kota-kota besar seperti
barusan disebutkan sepuluh ini
ya memang selalu ada tantangan
Ya, memang selalu ada tantangan untuk akses.
Di Indonesia masih ada tantangan untuk akses.
Jadi itu salah satu konsiderasi kita.
Tapi ya itu, kita lihat dulu apakah kita ada animo di masyarakat.
Sangat senang sekali kalau misalnya kita bisa lebih dari itu.
Oke, ini kan programnya baru diluncurkan kemarin.
Berikutnya apa ini? Next step-nya apa?
Mungkin ada event-event berikutnya atau target-target tertentu?
Yang pertama sih kita pastikan dulu bahwa yang 10 yang kita coba rencanakan ini bisa.
Semuanya sukses dengan lancar dan kita akan terus melihat dan memantau.
Apalagi yang bisa kita perbaiki dari eksekusi di.
Di 10 kota lapangan ini. Begitu ya.
Dengar-dengar ada juga program untuk entrepreneur wanita.
Ini seperti apa nih ceritanya?
Iya, kita juga ada program untuk entrepreneur wanita. Kenapa?
Karena kita lihat sebenarnya uniknya di Indonesia banyak entrepreneur itu yang wanita.
Tapi ketika kita bagi antara mikro, kecil, menengah.
Banyak dari mereka yang masih di mikro.
Jadi salah satu yang kita lakukan adalah.
Kita akan membuat suatu konferensi yang kita namakan Women Will Conference.
Itu kita akan ke beberapa kota.
Dan itu hanya khusus untuk pengusaha UKM yang wanita.
Itu akan mulai besok sebenarnya di Jakarta, terus kita beberapa kota lainnya.
Bakal sibuk nih sepertinya ya.
Oke, apa sih yang dibutuhkan misalnya anggaplah saya UKM, pelaku UKM ya.
Apa yang saya butuhkan untuk bisa bergabung di program Gapura ini?
Minimal punya mungkin satu smartphone, terus akses internet.
Apalagi yang dibutuhkan?
Minimum itu karena kita bisa lihat langsung di website kita.
G.co/gapuradigital untuk cek di kota Anda kapan yang terdekat, daftar, datang.
Apakah mesti ada permodalan minimum berapa atau size usaha tertentu untuk bisa menjadi peserta di program Gapura ini?
Saya rasa nggak ada, karena uniknya kalau misalnya online, memulai usaha itu bisa dari mana saja.
Jadi saya rasa sih nggak ada untuk kita.
Kalau dari Google sendiri, apakah ada bantuan?
Support bantuan dari segi pendanaan atau funding.
Kalau saat ini belum ya.
Jadi saat ini hanya dengan pelatihan.
Hanya pelatihan-pelatihan saja ya.
Baik, kalau gitu sebenarnya sudah banyak sekali ini support dari Google untuk pelaku UKM.
Kita harapkan lebih berkembang lagi ke depannya berkat bantuan dari Google Indonesia.
Good luck, Vida, dan juga untuk Google Indonesia.
untuk usaha ke depannya
Kasih sudah bergabung di CNN Business.